Harusnya kita nggak gagal ngajar anak itu.
Kalau menurut gue,
Wah, nenaunan sih.
Ya, secara gitu akang ewok.
Selalu ngangenin hati orang.
Ya udah, kalau cekeketnya kangen sama Akang Ewok.
Kalau dianya udah pulang dari masjid ya.
Nanti begitu pulang.
Gak usah ditutup.
Akang Ewok yang ganteng.
Apa kabar? Kumaha damang?
Akang Ewok kok sekarang jadi dingin?
Dulu mah kayaknya.
Ke Neng Keti.
Dulu mah mau sholat bilang.
Atau karena ada si teteh pahit aja ya?
Akang Ewok jadi pura-pura dingin.
Sama Neng Keti.
Katanya Akang Abah baru kenal kemarin.
Dan kenalnya nggak sengaja.
Kalau enggak mah onde mande.
Kemenangan jauh di depan mata.
Yang ada nih tim AJ kalah di awal pertandingan.
Eh, lu ingat gak sih?
Waktu adu penalti kemarin itu.
Ah, itu cuma.
Lo nyogok dado ya, biar lo jadi menang dan jadi pemain inti.
Kalau mulut jaga dong.
Nuduh-nuduh gue segala lu.
Kalau nggak masa bersalah, biasa aja keles.
Eh, mulut lu jaga ya.
Iya toh, eh.
Mulut lu tuh perlu dikarantina.
Gua nggak like ya.
Dari tadi omongan lu tuh menghasut.
Lu kok jadi sewot gitu sih?
Jangan-jangan bener nih.
Lo sama Bon ada sekongkol.
Tadi kan lu nuduhnya Baon tuh nyogok.
Yang disogok siapa?
Lu ikutan nuduh gua juga dong.
jin aja dong
bagaimana aja lo
bagaimana aja lo
Woi.
Apaan sih lu berdua?
Lu juga gak usah kayak gitu dong.
Gue pikir juga lo berdua tuh cuma bercanda.
Lagian nuduh orang nyogok itu tuh gak bagus.
Dosanya besar loh.
Nuduh gue segala lah.
Gue nerima sogokan dari Baon lah.
Mau disuap kayak gitu, gue bukan tukang korupsi.
Nyogok dan disogok.
Itu dosanya besar.
Dan bakalan masuk neraka.
Mau ngomong tuh mikir dulu.
Jangan nuduh-nuduh orang kayak gitu, gak bagus.
Ruginya di kalian juga.
Oh gitu ya, Boy.
Tadi kita sih nggak bermaksud nuduh mereka, Boy.
Tapi mereka mah malah gitu.
Nggak tahu.
Biarlah kita merasa bersalah aja ya, Tang ya.
Kalau kita udah bikin kalian baper.
Kali jangan kayak gitulah.
Gue gak suka.
Denger yang Boy bilang.
Gue sampai masuk neraka sih?
Mau gue masuk neraka.
Lu diem aja.
Ampunin Dado ya Allah.
Kalau semua udah beres.
Kita cabut ya.
Yaudah cabut.
Salaman tuh.
Lo gagal ngajar anak itu.
Kalau menurut gue,
Ngasih surat tantangan ke lu bukan Gino deh.
Soalnya pas tadi dia nanya ke lo,
Muka dia tuh beneran kaget, Rey.
Gue gak peduli.
Siapa pun yang berani datang ke rumah gue ngacak-ngacak.
Anak itu tetap salah.
Kan cuma dia yang tahu kalau kita nabrak tuh cewek.
Gue akan bikin dia nyesal seumur hidup.
Gue akan tekan dia lewat pacarnya, Raya.
Kesukaan kamu kan yang kayak gini doang.
Kamu masih ingat ya kesukaan aku ya?
Iya, aku lupa.
Kan biasa aku juga yang tahu kesukaan kamu apa.
Kayaknya besok aku harus ke Singapura deh.
Buat daftar kuliah di sana.
Jadi kamu jadi.
Jadi kuliah di Singapura ya? Ya.
Soalnya mama sama papa aku tuh pengen aku kuliah di sana.
Baru juga mau daftar udah sedih gitu mukanya.
Lagian kan kita bakalan sering ketemu.
Sebelum aku ke sana.
Jangan sedih gitu dong.
Senyum apa begitu?
Apaan sih kamu?
Masa senyum ditawar-tawar.
Suasananya udah gak enak nih, kita pulang aja.
masih ya pak ya
Pak.
Makasih ya, Pak.
Iya.
Kenapa si Willy jadi tiba-tiba bayarin biaya rumah sakit gua ya?
Bentar ya, Mak.
Ian harus ke anak-anak dulu soalnya Ian ada urusan sama Boy.
Lu bagaimana sih?
Mau ke mana lagi sih lo?
Kan kita udah mau berangkat.
Mobilnya juga udah dinyalain.
Sebentar ya, Beb.
Mak, sebentar ya.
Ian ada urusan yang penting banget sama Boy soalnya.
Sebentar aja ya.
Bagaimana sih ini anak?
Oh, kenapa ya?
Gue takut lo buru-buru.
Taruh kabur aja gue gak jadi nanya.
Lo kan tadi kan janji sama gua.
Yang ngebiayain uang rumah sakit gua.
Sekarang aja deh ceritanya deh.
Ya, udah lah Yan.
Kan kita juga buru-buru nih.
Gue penasaran banget, Boy.
Gue kan baru sembuh sakit.
Kudu banyak istirahat. Oke.
Masa lu tega sih?
Ngeliat ntar malem gue begadang melek.
Gak bisa tidur karena rasa penasaran gue itu belum terjawab.
Lebay lo, Yan.
Bukannya lebay, Boy.
Gue emang penasaran banget.
Willy saudara gue bukan.
Nah, secara ekonomi alhamdulillah.
Bagus keluarga gue, Boy.
Tapi kok bisa ya tiba-tiba tuh.
Jangan diem aja dong.
Ada yang lu tutupin dari gue?
Ya, yaudah Yan.
Tapi lu janji lu jangan marah ya.